Mengisi waktu sambil menunggu berbuka puasa saat bulan Ramadan atau ngabuburit.
Biasanya identik dengan berburu takjil, bahkan beribadah berjamaah di masjid.
Namun di tengah masa pandemi virus corona yang kian meluas,
Dan pemerintah menerapkan physical distancing tak membuat kegiatan ibadah terhenti.
Salah satunya Masjid Al-Akbar Surabaya.
Menayangkan siaran langsung program ngabuburit ibadah online.
Yang diisi dengan beragam acara seperti Festival Sholawat Tibil Kulub.
Doa Likom Satun, dan mengaji yang diikuti oleh anggota Majelis Taklim lewat aplikasi online.
Meski ngabuburit tahun ini berbeda dibanding hari biasa.
Pihak Masjid Al Akbar tetap melibatkan masyarakat dengan membuat lomba via online.
Kami Al-Akbar memfasilitasi lewat apa? Lewat ngabuburit Ramadan online.
Kami berharap situasi yang sekarang ini.
Bukan malah menambah jauh dari Allah, jauh dari ibadah.
Justru kami pengen masyarakat semakin meningkatkan ibadah di saat musim corona.
Bayangkan khotmil Quran kalau normal sebulan dua kali.
Sekarang 1 jam bisa khataman.
Ini kan sesuatu yang sangat beda.
Pasti ada banyak hadiah di sini.
Ada door prize, ada hadiah yang itu nanti akan disampaikan sepanjang acara.
Tujuannya apa? Bagi masyarakat ngaji juga barangkali dapat rezeki.
Mereka bisa untuk dipakai.
THR-an gitu.
Meski secara online, para jamaah di rumah tetap bisa menikmati ibadah.
Sambil menunggu berbuka puasa dengan khusyuk.
Rasanya seneng banget, Kak.
Soalnya kan biasanya kita gabut tuh di kos ngapain gitu.
Ya, dengan adanya ngaji online ini kita itu bisa lebih khusyuk gitu kalau beribadah kayak.
Dan selain itu, dengan adanya ngaji online itu,
Semakin menambah khasanah ilmu keagamaan kita seperti itu.
Dengan adanya pandemi ini, dengan masjid mengadakan.
Ngabuburit online, saya malah terhibur.
Jadi merasa gimana kita bisa ngaji bisa di rumah gitu.
Sesuai dengan anjuran dari pemerintah, beribadah di rumah.
Ngabuburit ibadah online ini dapat disaksikan melalui akun YouTube Masjid Al-Akbar.
Radio se-Jawa Timur, dan 13 televisi lokal Surabaya.
Acara ini dimulai pukul 3 sore hingga azan maghrib selama bulan puasa.
Odi Cornelia, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.